Dan rapat pleno rekapitulasi perhitungan surat suara Pilgub Jawa Barat 2018 telah rampung.
Pasangan Ridwan Kamil dan Uu Ruzhanul Ulum mendapat perolehan suara terbanyak.
Ya, dan sementara Bawaslu Provinsi Jawa Barat memberikan beberapa catatan terkait pelanggaran penyelenggaraan Pilgub Jawa Barat.
Rapat pleno penghitungan surat suara yang digelar di kantor KPU Provinsi Jawa Barat yang digelar sejak Minggu pagi selesai dilaksanakan.
Rapat turut dihadiri Bawaslu Provinsi Jawa Barat dan juga para saksi dari masing-masing pasangan calon.
Dari hasil penghitungan ini dinyatakan Ridwan Kamil UU Ruzhanul Ulum memperoleh suara terbanyak sebanyak 32,88%.
Terpaut 4% dengan peraih suara terbanyak kedua, yakni pasangan Sudrajat Saihu.
Adapun jumlah surat suara adalah 21.900.000 lebih.
Dengan jumlah itu, jumlah partisipasi mencapai 71%.
Ya, setelah ini selesai kita umumkan mulai hari ini selama 7 hari ya.
Di website KPU, kemudian di tempat-tempat yang bisa dijangkau oleh umum.
Kemudian juga kita menunggu pengumuman dari Mahkamah Konstitusi.
Apakah ada gugatan di KPU terkait dengan Pilgub Jawa Barat atau tidak.
Nanti kalau sudah ada pengumuman misalkan.
Tidak ada gugatan.
Berarti satu hari setelah pengumuman dari Mahkamah Konstitusi itu, KPU Jawa Barat akan kembali menggelar rapat pleno terbuka penetapan pasangan calon terpilih.
Proses rapat pun berjalan lancar sehingga pemeriksaan surat suara dari 27 kota kabupaten di Jawa Barat selesai tidak lebih dari 6 jam.
Namun ada beberapa catatan dari Badan Pengawas Pemilu Provinsi Jawa Barat.
Terkait adanya temuan pelanggaran teknis di lapangan.
Dimulai dari di hari H kita menemukan.
Ini lingkup dari proses pengawasan di hari H.
Ada sejumlah DPT yang masih bermasalah.
Misalnya ada sejumlah misal teman kita masih terdapat data ganda dalam DPT.
Pemilih yang berhak memilih tidak terdapat dalam DPT.
Lalu juga ada pemilih yang tidak berhak memilih terdapat dalam DPT.
Lalu ada juga pemilih tidak berdasarkan IKTP dan surat keterangan. Nah, ini.
Dengan penandatanganan hasil rapat pleno rekapitulasi ini oleh pihak KPU, Bawaslu termasuk para saksi,
Maka pasangan Ridwan Kamil UU Ruzhanul Ulum dinyatakan sebagai calon terpilih.
Yang akan ditetapkan oleh KPU Provinsi Jawa Barat dalam waktu 7 hari ke depan.
Artabima Aditya, Bandung.